Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Yang juga mantan narapidana pembunuhan Brigadir Yosua.
Kini resmi menikah Sabtu kemarin di Kota Manado, Sulawesi Utara.
Kalian dengan hati bebas dan tulus ikhlas.
Hendak meresmikan perkawinan ini.
Pria yang lebih dikenal dengan Bharada E.
Kini telah menikah dengan pujaan hatinya.
Di Gereja Katolik Paroki Raja Damai, Tikala, Manado.
Pernikahan dilaksanakan secara tertutup.
Khusus dihadiri oleh para kerabat dan keluarga.
Mantan pengacara Eliezer, Ronny Talapessy,
Juga terlihat hadir dalam acara.